Ini juga udah alhamdulillah.
Yang penting kan niatnya.
Ini kita malah seneng udah dikirim makanan.
Ya, Bah ya.
Pak De Ustadz mau dimakan semua?
Nanti ada ayam banyak yang minat.
Ini satunya lagi.
Betul-betul minta maaf atas ketidaknyamanan ini.
Ini semua di luar dugaan saya.
Dan saya tidak menyangka akan seperti ini jadinya.
Kamu kan yang waktu itu tidur.
Dari kasur aku.
Oh, jadi kamu yang tidur di kasur aku?
Terus yang ngompolin kasur aku.
Bukannya si Sobri yang ngompol.
Memalukan kali sikap kau itu.
Kamu nggak lihat tuh kena dodot tuh.
Ya, ini ada apa? Haikal, Haikal. Haikal udah. Ada apa ini? Apa ini? Haikal, Sobri, ada apa ini?
Kamu emang aku kan ngompol di kasur aku.
Malu di depan mereka.
Dengerin Dodot dulu.
Gara-gara aku Sobri dituduh ngompol.
Udah cukup ya. Dodot.
Dan untuk semuanya dengerin ya, sebagian prasangka buruk itu adalah dosa.
Nabi berkata, cukuplah kita menjadi seorang pendusta apabila kita menyebarkan sesuatu yang cukup kita dengar.
Kalian dengar kan? Jadi kalau kita dapat berita, kita cross check dulu kebenarannya.
Jangan main sebarkan. Kalian mengerti semuanya?
Iya, Pak Ustadz.
Sekarang kalian maaf-maafan. Ayo mulai dari Dodot.
Ya udah. Ya udah, sekarang yang lain boleh bubar. Jangan dicontoh ya, jangan dicontoh ya perbuatan seperti ini ya.
Ayo Sobri, Dodot, Haikal. Boleh bubar.
Pak Ustadz, maafin Haikal ya, Pak Ustadz. Jangan ceritain ke Ustadz Ustadz yang lain atau guru-guru yang lain ya, Pak Ustadz.
Haikal malu, Pak Ustadz. Apalagi Kiai Amin, kalau enggak Ustadz Musa. Haikal bakalan tanggung jawab deh, Pak Ustadz.
Haikal nggak ulangin lagi deh.
Haikal, Ustadz senang dengernya kalau kayak gini. Haikal itu namanya mau mengakui kesalahan Haikal dan mau bertanggung jawab.
Ustadz janji, Ustadz gak akan bilang ke Pak Kiai Amin sama Ustadz Musa dan yang lainnya.
Asal Haikal jangan pernah ulangi lagi perbuatan seperti ini.
Ngerti, Pak Ustadz.
Ya udah, pintar. Ya udah, sekarang kamu mandi.
Siap-siap buat yang lain.
Siapa sih di dalam?
Loh, ini kenapa ngantrinya panjang sekali? Ada apa ini?
Ini Pak Ustadz, ada yang lagi mandi, tapi dari tadi nggak keluar keluar.
Tenang, tenang ya. Haikal, kamu kenapa mandinya lama sekali?
Saya biasanya mandi di rumah minimal 1 jam.
Haikal, Haikal kan sekarang mandi di kamar mandi umum, bukan di rumahnya Haikal.
Jadi Haikal itu harus mementingkan kepentingan orang lain.
Jangan hanya pikirin diri Haikal sendiri ya.
Iya, Pak Ustadz.
Besok jangan diulangin ya.
Udah. Ya udah, selanjutnya siapa yang mandi?
Assalamualaikum Butet, Ayu.
Ustazah bisa minta tolong nggak? Tolong beliin spidol sama pulpen di tokonya Bu Lilis ya.
Bisa, Ustazah, tapi Butet sama Ayu mau ganti pakaian dulu lah ya.
Ini uangnya. Makasih ya, Butet.
Kan gak enak kalau kita sekamar tapi bermusuhan.
Siapa nama kamu? Kamu santri baru juga ya?
Enak aja anak baru.
Aku tuh udah lama di sini.
Cuman karena aku pulang kampung aja.
Terus suruh pindah ke kamar kamu deh.
Aku tuh udah hatam Al-Quran.
Yang lain sih cuma sekali.
Loh, kan aku nanya nama kamu. Aku nggak nanya kamu hatam berapa kali.
Gara-gara kamu, aku dituduh pipis di kasur.
Kan aku jadi malu.
Ya udah kan semuanya pada tahu.
Kalau yang pipis di kasur itu aku.
Ini kan jam belajar.
Kok pada kosong gini? Pada ke mana ini?
Eh, jangan duduk, ke depan semua, ke depan, ke depan.
Ayo ke depan, kamu ke depan, ke depan. Sini.
Ayo berdiri depan sini semua.
Eh, kalian ini gimana sih?
Ini kan waktunya jam pelajaran.
Kalian dari mana? Kenapa baru datang?
Tahu tuh, Pak.
Si Haikal tuh, Pak, mandinya lama banget.
Jadinya pada telat deh, Pak.
Gara-gara dia doang.
nah ini aja
pernah lihat si aikal
Kamu itu betul-betul ya.
Sekarang kamu bikin teman teman kamu telat masuk kelas.
Apa harus dikasih hukuman lebih keras?
Duduk semuanya, duduk, ayo, ayo. Duduk semua.
Ini saya mau izin untuk ketemu Haikal sebentar.
Ikut Ustazah ke ruangan ya. Makasih, Ustaz. Oh iya, sama-sama.
Apa jangan-jangan Haikal mau dihukum?
Siapa yang mau hukum?
Pesantren itu tempat menuntut ilmu.
Kalau tempat menghukum.
Berarti namanya penjara.

Jadi.
Tahu kalau Haikal yang Iya. Kamu nggak perlu takut atau malu.
Kalau aja semalam itu kamu gak coba kabur dari pesantren.
Pasti kamu gak akan kecapean.
Dan kalau kamu disiplin sebelum tidur itu bebersih dan juga buang air kecil dulu.
Pasti kejadian ini gak akan terjadi.
Haikal, kami harap kamu itu bisa lebih disiplin.
Kamu inget kan kata Pak Kiai?
Kalau aja kamu bisa ngikutin semua peraturan.
Pasti kamu akan betah di sini.
Karena.
Semua peraturan, hidup kamu.
Mungkin pada awalnya.
Semua itu akan susah. Tapi
Kalau Haikal terus berusaha.
Pasti akan mudah.
Boleh Haikal kembali ke kelas?
Kamu habis ngapain dari ruangannya Ustazah Nurul?
Nggak boleh dikasih tahu.
Ini anak udah ngerjain saya.
Masuk juga gara-gara dia.
Yang pakai baju putih jangan sampai lolos. Iya.